Memasuki bulan Ramadan, pemerintah Kota Surabaya memasang 225 kamera closed circuit television atau CCTV.
Yang disebar di seluruh wilayah Surabaya.
Pemasangan kamera pemantauan ini dilakukan untuk mengantisipasi tindak kejahatan yang meningkat saat bulan Ramadan.
Pasca terjadinya peristiwa penculikan Evelyn, anak berusia 8 tahun yang terekam kamera pemantau.
Di tempat perbelanjaan yang ada di Tangerang dan potensi meningkatnya tindak kejahatan saat bulan Ramadan.
Pemerintah Kota Surabaya memasang 225 kamera pemantau baru.
Salah satunya adalah di taman ini tempat anak-anak bermain untuk mengantisipasi terjadinya tindak kejahatan.
Inilah kamera-kamera pemantau baru yang dipasang pemerintah kota Surabaya.
Pemasangan kamera-kamera pemantau ini terdapat di beberapa titik.
Di antaranya 154 kamera pemantau di kelurahan-kelurahan.
Dan sisanya terdapat di jalan-jalan serta obyek vital yang rawan terjadi tindak kejahatan.
Tindak kejahatan di Surabaya saat bulan Ramadan naik setiap tahun karena aktivitas masyarakat juga meningkat.
Kita selalu koordinasi dengan tiga pilar, Pemkot, TNI, dan Polri. Dalam hal ini kita sudah kerjasama dengan komunikasi Pemkot.
Jadi apa yang disiapkan oleh Pemkot yang lebih kurang 300-400 titik itu juga bisa kita share.
Pemasangan kamera-kamera pemantau ini tentu menguntungkan.
Selain bisa memantau kondisi lingkungan, juga bisa menjadi bukti tindak kejahatan.
Pelaku kejahatan bisa saja mengurungkan niat saat mengetahui adanya kamera pemantau.
Kanza Tamarindora, Surabaya.